Looknya Nice. Itu dia. Nice. Ya, tuh. Kalau Anda pernah melihat V30 yang baru, agak berbeda tampilan untuk
Kameranya ya, Bulat, kalau kotak. belakangnya. Tapi depannya sih Sama. Oke, ini kan kalau kita lihat layarnya sudah melengkung.
Ya. Ya. Untuk AMOLED-nya sudah curve 3D curve namanya. Curve. 3D. Dan kalau secara tipis pastinya V ini yang paling tipis. Oh.
Ini pengaturan untuk Di V30e ada pengaturan. Aura yang ditampilkan terutama pada saat portrait.
Bayangkan kalau ini kan saya ada kuning-kuningnya sekarang. Nah, ini agak merah-merah nih sekarang nih. Jadi ini menggunakan kameranya Sony. Sony. Ya, yang Vivo ini menggunakan Sony.
IMX882 untuk main kameranya. Dengan perbedaan harga ke V30 ini sekitar 1 juta. Jadi dengan

Justru menurut data versi survei saya, banyak kan ibu-ibunya, tapi itu survei saya. Iya. Ibu-ibu. Jadi lo manggil bapak-bapak.
Iya. Gue yang menyapa ibu-ibu. Kenapa begitu? Ibu-ibu. Nggak apa-apa lah, Tim. Lo kasihlah kesempatan kepada gue. Gak adil, gak adil begini. Anda
ya gue yang menyapa ibu ibu iya masa mungkin ditanya kesempatan berarti dia bisa k whis monsieur
Apa sih? Jadi pecah. Ya, nanti kita ambil lu bungkusannya, gue handphonenya nggak apa-apa. Bungkusannya lebih banyak kok. Iya.
Ambil tim, pokoknya. Oke. Terserah. Jadi ini yang kita dapatkan. Yang kita dapatkan apa nih? Vivo V30e.
V30e. V30e. Ini yang paling baru loh. Yes. Jadi walaupun dia varian paling bawah dari V30. Nah, menarik nih Vivo nih ya. Tetap aja, Tetap aja, karena dia tetap seri V. Tetap kan? Jadi walaupun paling bawahnya tetap dia Iya, V tetap aja.
Menarik untuk kita ketahui apa yang ditawarkan sama V30e yang baru saja dirilis. Sementara
Sebelumnya Vivo udah mengeluarkan V30 Pro, kemudian sedikit turun V30, keluar adiknya.
Kalau sedikit turun dari Pro, ini apakah lebih sedikit lagi turunnya? Karena sebenarnya lumayan. Itu dia.
Loh, dari V30 ke Pro itu cukup adalah beberapa hal yang berbeda, termasuk dari OS-nya dan juga
Tapi dari chipnya dan juga kamera. Nah, dari V30 apa aja speknya? Kita mau lihat speknya kali ini yang untuk yang Vivo V30e.
Kehadiran Vivo V30e melengkapi deretan keluarga Vivo V Series, walaupun HP ini tampak lebih simpel.
Dari versi di atasnya, Vivo V30. Namun desain dan fitur yang ditawarkan oleh Vivo V30e tidak kalah
Menarik dan punya kesan elegan. Cocok nih buat mereka yang pengen punya gadget canggih.
Tapi budgetnya masih agak terbatas. Sebagai HP mid-range atau kelas menengah dalam jajaran Vivo V Series,
Tak membuat HP seharga 4 jutaan ini menghadirkan kualitas apa adanya. Untuk performa, V30e punya
Skor AnTuTu yang mencapai 536.887, membuat keperluan sehari-hari dan gaming tipis-tipis.
Mah udah tergolong mumpuni ya, bisa dikatakan cukup stabil.
Dari sektor kamera yang telah dijajal oleh tim.
Pasca review video ini menyimpulkan, hasil tangkapan visual Vivo V30e sama sekali nggak bisa dipandang sebelah mata.
Terbukti bisa diandalkan untuk memotret dalam beragam kondisi, termasuk kondisi minim cahaya atau low light.
Untuk pemotretan dengan cahaya kontras, ada fitur Aura Light Portrait yang cukup membantu mengisi keseimbangan kontras antara warna kemerahan serta warna dingin kebiruan.
Sedangkan untuk video HP V30e, stabilitasnya cukup terasa baik saat diajak berjalan biasa tanpa harus melakukan ninja walk.
Bahkan mampu menghadirkan depth of field atau bokeh dengan baik juga ketika berhadapan dengan objek yang cukup dekat.
Untuk segi visual dan audionya, kami mencoba dengan melihat sebuah tayangan video di YouTube. Coba kalian nilai sendiri deh. And ornery youngsters. Here, the Earthbound take flight, terrorize the tiny.

Atau 256 tadi tidak mencukupi, bisa ditambahkan lagi. So itu adalah Vivo V30e. Untuk feel-nya sendiri sih kalau menurut saya ini
Yang lebih lengket, apa ya, lebih grip gitu ke jari dibandingkan dengan tengahnya. Tengahnya sebenarnya agak licin. Tapi paling tidak yang licin ini sama sekali tidak meninggalkan bercak tangan atau sidik jari sama sekali.
Jadi handphonenya akan kelihatan lebih clean, lebih bersih terus. bersih terus, Walaupun pastinya kalau sudah dibeli.
Ya kalau saya sih pastinya akan saya kasih casing. Iya, kalau handphone pribadi tentu kita pastikan ada casingnya.
Jadi ini menggunakan kameranya ini, sorry bukan OIS, ini yang Sony. Sony. Ya, yang Vivo ini menggunakan Sony IMX882 untuk main kameranya.
Tapi ya itu tadi ada aura light portraitnya untuk menghasilkan foto portrait yang lebih bagus.
Menarik. Menarik. Cuma saya mau lihat warna lainnya sih. Iya.
Satu hal sih, di seri V ini semua ada Aura Light, cuma bentuknya yang kali ini adalah lingkaran.
Jadi ya udah mumpuni semua kalau seri V dari Vivo ini. Mau 30e, 30 atau Pro.
Wah, udahlah, kalau memang sudah ada uangnya, jangan ragu-ragu, karena ini tidak akan mengecewakan.
Terutama sekali lagi untuk Anda yang suka selfie, mengabadikan momen dalam bentuk foto dan video.
4 juta lebih ya, taruhlah 5 juta sampai 7 juta, V30e dan V30 ini sudah sangat mumpuni.
Mau naik dari seri yang lain tapi menginginkan V, ya ini menjadi pilihan.
Dapat opsi yang lebih murah kalau memang belum bisa naik ke V30 atau V30 Pro.
Jadi Anda tetap dapat seri yang V di V30e dengan kelebihan-kelebihan tadi.
kalau baterai malah lebih gedean ini loh daripada v tiga puluh
Betul. Sedikit beda sekitar 500 yang mahal. Ya.
Itu mungkin karena V30e ini keluar terakhir, dirilis terakhir, jadi dia menjawab konsumen Vivo yang sudah menggunakan mungkin ya, V30 maupun V30 Pro.
Oke, itu dia tadi Vivo V30e, V30e. Apakah cocok untuk Anda? Silahkan dicoba dari Vivo.
Terima kasih buat teman-teman dari Vivo yang sudah memberikan V30e untuk kita review.
Sampai ketemu di review Sampai jumpa. Fomotech lainnya. Selfie lagi. Selfie lagi, mumpung ada V30.